Penyidik Direktorat Kriminal Khusus Kepolisian Daerah Jawa Timur berhasil mengungkap kasus peredaran produk kecantikan oplosan dan ilegal beromset ratusan juta rupiah.
Untuk melancarkan bisnisnya, tersangka menggandeng sedikitnya 6 artis tenar sebagai tenaga pemasaran.
Ratusan produk kecantikan dari berbagai jenis dan merek terkenal diamankan polisi dari sebuah rumah kecantikan di Kota Kediri.
Rumah kecantikan tersebut digerebek karena melakukan pengoplosan beragam jenis produk kecantikan bermerek.
Selain menangkap tersangka, polisi juga menyita ratusan produk kecantikan hasil oplosan seperti Mustika Ratu, Viva Lotion, dan produk lainnya.
Polisi menerangkan tersangka sudah menjalankan praktik ilegalnya sejak 2 tahun lalu.
Tersangka menjualnya secara manual dan online yang sudah beredar di 6 kota di Indonesia.
Untuk melancarkan bisnis ilegalnya,
Tersangka menggandeng sedikitnya 6 artis ibu kota yang tengah naik daun sebagai pengendorse di media sosial Instagram.
Selama 2 tahun ini, tersangka mampu meraup keuntungan hingga ratusan juta rupiah.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, polisi akan memeriksa sejumlah artis terkait produk ilegal ini.
Sejauh ini bahwa yang bersangkutan kemungkinan tidak tahu.
Tidak tahu karena hanya diminta tolong oleh tersangka untuk membantu.
Para customernya bahwa barang ini juga digunakan oleh para public figure.
Salah satu artis yang tengah naik daun ialah penyanyi dangdut Pantura asal Sidoarjo berinisial VV yang kini dalam pemeriksaan.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat pasal 197 Undang-Undang RI tentang Kesehatan dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.